Menjelang pendaftaran calon partai politik yang akan dibuka pada 1 Agustus mendatang,
Anggota Bawaslu RI, Loli Suhenti mengaku
Bawaslu belum mendapatkan akses sistem informasi partai politik atau SIPOL.
Sipol sendiri merupakan sarana untuk mempermudah proses pendaftaran.
Dan verifikasi partai politik peserta pemilu pada pesta demokrasi 2024.
Meski pendaftaran partai politik peserta pemilu baru akan dimulai 1 Agustus,
Pemilik akun Sipol sudah dapat mengakses untuk mengunggah dokumen persyaratan.
Loli mengatakan akun Sipol penting dimiliki Bawaslu.
Dalam rangka pengawasan melekat terhadap prosedur yang dilakukan.
Kami berharap sih secepatnya kami diberikan akses ini.
Karena sesungguhnya kami perlu juga untuk memastikan.
Misalnya, sipol ini punya ketangguhan yang cukup.
Supaya nanti ketika digunakan dia tidak down gitu ya.
Servernya tuh nggak down, terus nggak akan menyulitkan.
Karena prinsipnya aplikasi yang digunakan harus memberikan kemudahan.
Jangan sampai nanti aplikasi ini.
Kalau kita mengaca 2019 kan sempat rame tuh.
Menanggapi hal ini,
Anggota KPU RI Betty Epsilon Idrus mengatakan akun Sipol belum diberikan.
Karena Bawaslu belum mengonfirmasi.
Email resmi yang akan digunakan sebagai pendaftaran akun.
Betty mengatakan secara prinsip.
KPU selalu berusaha mengakomodir kebutuhan Bawaslu.
Kalau surat kami baru terima hari.
Saya tanya ke Pak Ketua KPU RI bahwa surat dari Bawaslu sudah kami terima.
Tapi baru beberapa hari yang lalu.
Tapi kami meminta kembali.
Ketua KPU bersurat kembali kepada Bawaslu untuk
Meminta akun mana yang mau didaftarkan.
Jadi mereka meminta tapi belum menyertakan akun mana yang resmi atas nama Bawaslu.
Untuk disertakan dan didaftarkan dalam sipol kita gitu.
hingga dua belas juli dua ribu dua puluh
KPU mencatat sudah ada 45 partai politik yang memiliki akun sipol.
Tujuh di antaranya adalah partai politik lokal Aceh.
Reza Ramadan, Andika Suramanto, Jakarta.